Oke, intinya sih ya berani pamer harta sudah harus siap dengan konsekuensinya.
Khususnya konsekuensi menyetor pajak untuk negara.
Kecuali kalau memang yang dipamerkan itu cuma ala-ala aja.
Yang paling bahagia sih menangkap fenomena konten pamer harta ini tentunya adalah negara, pemerintah.
Seperti yang disampaikan oleh staf khusus Menteri Keuangan beberapa waktu yang lalu.
Bergabung melalui sambungan Zoom ada Mas Pras Justinus Prastowo. Selamat malam, Mas Pras.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Oke, jadi gurih banget ya, sesuai dengan cuitannya.
Ini Mas Pras menangkap sesuatu yang gurih. Ngomong-ngomong soal gurih.
Gimana sebenarnya cara negara ini menangkap kegurihan konten-konten pamer harta, barang-barang mewah ini?
Pengawasan terhadap wajib pajaknya seperti apa, Mas Pras?
Ya, selama ini Ditjen Pajak bekerja untuk memastikan siapa pun yang punya kemampuan ekonomi.
Itu melaksanakan kewajiban perpajakannya dengan baik dan benar.
Kita terus melakukan.
Upaya-upaya edukasi, pengumpulan data, informasi, dan lain-lain.
Dan sampai sekarang kepatuhan juga terus upayakan meningkat.
Nah, saat ini ada fenomena pamer harta.
Kalau Bu Menteri mengatakan umuk gitu ya kalau bahasa Jawanya.
Nah, tentu ini satu sisi mempermudah.
Karena apa yang biasanya tidak kelihatan, tidak kasat mata, ini menjadi terlihat.
Sehingga sangat mudah diidentifikasi.
Ditjen Pajak, Kementerian Keuangan tidak membenci orang kaya.
Justru kita malah senang kalau semakin banyak orang kaya dan mampu secara ekonomi.
Karena pasti akan meningkatkan pembayaran pajak.
Tetapi yang penting tadi itu tugas negara memastikan keadilan sosial terwujud.
Antara lain dengan pajak.
Nah, saat ini dengan fenomena pamer harta kita manfaatkan.
Apa yang disampaikan di publish itu tinggal kita cocokkan dengan SPT.
Maka sudah sesuai dengan profil dari wajib pajak.
Jika belum, kita berikan himbauan agar dilakukan laporan sebagaimana mestinya.
Itu secara prosedural yang kami lakukan, Mbak Tiffany.
Nah, ini kan kalau konten gitu ya, itu kan kelihatan.
Artinya itu mungkin barang barang mewah, harta yang terlihat.
Nah, ini yang dikenakan pajak ini hanya harta terlapor saja.
Kalau misalnya nggak kena laporan, nggak kena sorot kamera,
Masuk konten itu ikut terdeteksi nggak tuh, Mas Pras?
Ya, undang-undang mengatur di pasal 35 Undang-Undang KUP.
Setiap instansi, lembaga, asosiasi, para pihak.
Wajib memberikan laporan dan pajak tanpa diminta.
Bila itu terkaitan dengan aktivitas atau kegiatan data yang berhubungan dengan perpajakan.
Itu membentuk bank data di Ditjen Pajak.
Lalu melalui Undang-Undang Nomor
9 tahun 2017 juga telah diatur akses informasi keuangan untuk kepentingan perpajakan.
Ini sudah cukup lengkap.
Kalau ada aktivitas warga, misalnya jual beli barang, menyimpan uang di perbankan.
Atau membeli barang investasi di luar negeri.
Semua akan terrecord, terdata, dan dapat diintegrasikan dalam sistem yang ada.
Jadi kelihatan tidak kelihatan itu hanya cara investasinya, cara menyimpannya.
Tapi prinsipnya semua adalah obyek pajak.
Dan kita ingin memastikan sumber penghasilan bukan menjadi concern undang-undang perpajakan.
Yang penting dua hal, Mbak Tiffany.
Satu, bisa dipakai untuk konsumsi, untuk makan, minum, rekreasi, dan baju dan sebagainya.
Atau menambah kekayaan. Misalnya tadi beli mobil.
Beli jet pribadi, investasi, beli barang mewah lain dan sebagainya.
Jadi intinya negara pemerintah ini tembus pandang lah.
Walaupun nggak kelihatan, nggak masuk konten gitu ya, pura-pura tetap aja kena-kena juga ujungnya.
Mas Pras, bagaimana secara negara ini pemerintah memprofile atau profiling pajak orang-orang ini kan?
Ada digital surveillance-nya juga kan?
Tentu yang pertama.
Antara nomor induk kependudukan dengan NPWP itu menjadi hal yang sangat bagus.
Karena secara otomatis kita punya identitas tunggal.
Aktivitas warga negara dapat diintegrasikan dengan identitasnya.
Lalu yang kedua terkait dengan aktivitas di media sosial.
Kita juga meng capture informasi data tersebut.
Lalu kita integrasikan ke dalam sistem teknologi informasi.
Yang memungkinkan kita dapat memprofil secara lebih akurat.
Lalu nanti bila terdapat ketidaksesuaian.
Kita bisa tindak lanjuti dengan melakukan himbauan secara persuasif.
Untuk dilakukan pembetulan SPT atau pembayaran.
Dan bila tidak diindahkan, kita bisa melakukan pemeriksaan pajak.
Oke, Mas Pras, selain ngonten gitu ya, misalnya ngonten pamer harta di medsos, di YouTube gitu ya.
Kan pengawasannya ini juga.
Selain yang pamer-pamer, ini kan sekarang banyak ada tren.
Ada tren NFT dan lain sebagainya.
Itu juga dapat duitnya banyak tuh dari situ.
Apalagi jual NFT mungkin bisa dapat keuntungannya atau penghasilannya itu.
Kayak kemarin ya kan miliaran gitu.
Kemudian misalkan orang-orang yang apa tuh ikut program undian gitu.
Nah, orang-orang yang seperti ini juga masuk dalam kategori itu?
Ya, semuanya masuk dalam radar digital surveillance.
Tidak mengganggu kenyamanan orang menggunakan platform digital.
Tapi di sisi lain, hak negara tidak hilang, tidak terkurangi.
Karena uang pajak ini penting untuk dikembalikan kepada masyarakat dalam bentuk belanja APBN, Mbak Tiffany.
Oh, berarti ini juga termasuk untuk orang-orang yang suka ngonten.
Dapat penghasilan dari subscriber itu juga masuk dalam situ ya?
Atau mungkin juga apa sekarang zamannya endorse dan lain sebagainya itu ya?
Betul, kita menggunakan dua pendekatan.
Satu pendekatan kepada pihak pemberi kerja atau pembayar atau pemilik platform.
Bila mana mereka melakukan pembayaran honorarium atau penghasilan.
Mereka wajib memotong pajak.
Pada yang bersangkutan bila menerima penghasilan.
Juga wajib hitung, membayar, dan melaporkan kewajibannya.
Bahkan sekarang untuk perdagangan melalui sistem elektronik ke luar negeri.
Atas barang khususnya yang dimanfaatkan oleh konsumen dalam negeri, Mbak Tiffany.
Oke, Mas Pras, bocoran dong sedikit aja, nggak usah mention.
Tapi banyak banget kan sekarang sultan sultan crazy rich ini.
Artinya mereka itu semua sudah taat atau belum?
Atau sebenarnya masih kerja keras juga nih orang-orang dari Ditjen Pajak.
Untuk kasih tahu untuk, "Eh, ini loh, ini nggak boleh loh, ini harus bayar loh."
Masih ada yang bandel-bandel gitu juga nggak sih?
Ya, pada prinsipnya.
Ditjen Pajak Kementerian Keuangan terus mengajak masyarakat sadar dan patuh pajak.
Tentu kalau melihat sudah cukup banyak people yang menjadi mitra Ditjen Pajak.
Untuk kampanye kepatuhan pajak.
Itu karena sudah terbukti laporan pajaknya patuh.
Minimal secara formal menyampaikan tepat waktu.
Tapi harus diakui juga banyak crazy rich.
Atau prominent people yang memang belum cukup sadar dan belum patuh pajak.
Maka sekarang diberi kesempatan program pengungkapan sukarela.
Silahkan bagi yang dulu lupa belum melaporkan penghasilan.
Atau masih punya harta yang belum dilaporkan, ada kesempatan.
Hanya sampai 30 Juni 2022 bagi orang pribadi.
Syaratnya ikut dengan jujur, dengan terbuka, transparan.
Apa adanya. Jangan sampai ada dusta di antara kita.
Itu prinsipnya, Mbak Tiffany.
Jangan sampai ada dusta. Jadi jangan pura-pura.
Kalau nggak tahu dikasih tahu nurut.
Gitu ya, atau jangan pura-pura lupa juga.
Atau jangan-jangan ujung-ujungnya alasannya cuma ala-ala aja.
Buat ini aja, modal ngonten aja.
Kalau di pajak itu, Mbak Tiffany.
Banyak orang pura-pura miskin ketika berhadapan dengan pajak.
Itu juga berbahaya.
Karena kalau ketahuan kaya,
Akan kena pajak dan tarif.
sanksi yang tinggi.
Dan jangan pura-pura kaya juga.
Nanti timbul masalah.
Karena dikira hartanya banyak.
Karena merasa tidak bisa menjelaskan ke kantor pajak. Oke.
Proporsional apa adanya.
Jangan sampai berbohong atau tidak jujur.
Oke, tadi dikasih dispensasi oleh negara 30 Juli.
Kalau saya tadi tidak salah ya, Mas Pras ya?
Kalau sampai dengan batas waktu yang ditentukan.
Masih pura-pura miskin juga.
Masih bandel juga.
Ditjen Pajak terus mengumpulkan, mengolah data informasi yang sangat banyak.
Dan kita punya informasi yang cukup akurat.
Tinggal kita cocokkan nanti dengan laporan yang ada.
Bila program ini tidak diikuti.
Dan terbukti wajib pajak belum melaporkan.
Akan menjadi sasaran tindak lanjut.
Bisa pemeriksaan pajak.
Atau kalau terindikasi pidana.
Masuk ke ranah pidana perpajakan.
Dan tidak ingin dipenjara.
Jadi daripada jatuh miskin karena melanggar undang-undang pajak.
Lebih baik manfaatkan program ini.
Patuh, bukan hanya kita yang senang.
Tapi juga masyarakat.
Karena kalau pajak meningkat,
Otomatis kesejahteraan kita semua juga akan ikut meningkat, Mbak Tiffany.
Dikasih waktu kurang lebih masih ada 4 bulan lagi ya.
Berani pamer sesuatu di media sosial.
Berani di medsos ini pamer harta.
Harus berani juga ya.
Bayar pajak jangan sampai ciut nyalinya.
Atau mungkin bisa juga.
Harta yang sebenarnya terpampang itu.
Di dunia maya.
Itu cuma semu belaka jangan-jangan, Mas Pras.
Karena mungkin bisa jadi bukan miliknya sepenuhnya.
Baik, terima kasih Mas Pras.
Mas Justinus Prastowo sudah bergabung dengan kami.
Pokoknya keker terus.
Tangkap terus kegurihan-kegurihan itu.
Jangan sampai lolos.
Karena itu tadi berani pamer.
Harus tahu juga konsekuensinya seperti apa.
Selamat malam Mas Pras, sehat selalu.
Selamat malam, Mbak. Salam sehat.